Ada yang menarik untuk dipelajari dari ujung timur Indonesia.
Tentang mereka yang hidup selaras dengan alam raya.
Memanfaatkan sumber daya alam tanpa merusak apa yang ada.
Dari dataran tinggi hingga dataran rendah.
Bergantung pada alam sekitar.
Tak hanya manusia, beragam fauna menjadikan hutan sebagai sumber kehidupan.
Inilah cerita tentang konservasi dan menjaga tradisi di Papua Barat.
Sesaat lagi Anda akan menyaksikan Inside Indonesia.
Papua Barat merupakan satu dari dua provinsi yang ada di Pulau Papua.
Pulau besar yang menyerupai burung cendrawasih.
Berada tepat di bagian kepala burung.
Provinsi ini terdiri dari 13 kabupaten.
Dan kota dengan Kabupaten Manokwari sebagai pusat pemerintahan.
Meski telah menjelma menjadi pusat pemerintahan.
Manokwari memiliki kawasan konservasi yang masih eksis terjaga hingga kini.
Taman Wisata Alam atau TWA Gunung Meja yang berada dekat dengan pusat kota ini salah satunya.
Taman Wisata Alam, Cagar Alam, Suaka Marga Satwa, dan Cagar Alam Laut.
Kabupaten Raja Ampat memiliki kawasan konservasi terbanyak, yaitu 8 titik lokasi.
Tak hanya berperan dalam menjaga eksistensi kawasan konservasi yang telah ada.
Pemerintah Provinsi Papua Barat juga berkomitmen menjadikan wilayah Papua Barat sebagai provinsi konservasi.
Dengan mengakomodir 70% daratannya menjadi kawasan konservasi.
Bahkan, sejalan dengan tujuan deklarasi Manokwari, upaya konservasi yang dilakukan adalah dengan meningkatkan pengelolaan kawasan perlindungan alam.
Baik hutan maupun laut dan kawasan penting bagi masyarakat adat.
Ada karbon untuk menindaklanjuti profesi konservasi itu di mana akan melibatkan ya, masyarakat yang ada di Papua Barat.
Terutama masyarakat adat yang ada di kawasan-kawasan hutan lindung, hutan konservasi.
Ini semua untuk mereka bisa berdiri dan bisa menjaga hutan. Dan komitmen kami untuk kita menjaga hutan, hutan jaga kita, kita jaga alam, alam jaga kita, kita birukan langit, kita hijaukan bumi, tinggalkan mata air untuk anak cucu, jangan kita tinggalkan air mata untuk mereka. Untuk itu saya ajak semua, mari kita manfaatkan.
Kawasan hutan ini ya secara bijaksana, artinya kawasan-kawasan mana yang kita bisa gunakan untuk pemukiman.
Mana yang kita bisa gunakan untuk membangun infrastruktur jalan ataupun jembatan, pelabuhan ataupun lapangan terbang untuk kepentingan pembangunan.
Tetapi mana kawasan-kawasan yang memang harus kita jaga, kita lestarikan sehingga tetap hijau, lestari dan memberikan manfaat.
Masyarakat adat di Papua Barat memanfaatkan hutan untuk menopang kehidupan mereka.
Salah satunya dengan bercocok tanam.
Di Kampung Hamawi, Distrik Ransiki, Kabupaten Manokwari Selatan ini misalnya, hutan dataran rendah digunakan untuk menanam pisang.
Petani pisang seperti Mariance merasakan betul bagaimana hutan telah menghidupi ia dan keluarganya.
Meski pisang hasil berkebun dijual 5 hingga 10 ribu.
Rupiah per sisir.
Berapa bulan baru nanti baru panen. Panen dijual di pasar.
Kalau de pu pasaran laku boleh, pasaran tidak laku itu sudah, bawa kembali.
Kalau dong tidak beri kembali makan.
Selain Mariance, ada banyak warga yang menjual hasil kebun mereka di pasar seperti ini.
Umbi umbian, sayur, dan buah buahan yang mereka jual.
Berasal dari tanah sekitar hutan yang dekat dengan tempat tinggalnya.
Bagi masyarakat adat, hutan juga tak hanya menghasilkan pangan atau sekedar berburu.
Mereka memanfaatkan tanaman untuk menyembuhkan berbagai jenis penyakit.
Meramu obat obatan secara tradisional dilakukan turun temurun.
Tanaman ini misalnya, masyarakat di Kampung Hamawi menyebutnya daun tumbuh daun.
Karena tanaman ini bisa tumbuh hanya dengan meletakkan daunnya di tanah.
Namun, tanaman ini lebih populer dengan nama cocor bebek atau Kalanchoe pinnata.
Daun ini kerap digunakan warga untuk mengobati demam.
Kandungan antipiretik di dalamnya mampu meredakan panas tubuh karena bersifat dingin.
Cara meramunya terbilang mudah.
Daun dilumatkan dengan ditumbuk, kemudian dicelupkan dalam air.
Tempelkan daun pada bagian tubuh.
Seperti perut dan dahi.
Dan fungsi lain juga daripada daun ini bisa juga untuk diminum.
Ditumbuh hingga hancur, kemudian ditapis, disaring.
Dan airnya itu diminum.
Jadi masyarakat setempat bisa menggunakan apa yang ada di sekitar sebagai penyembuh.
Pemanfaatan hutan oleh masyarakat di Papua Barat menjadi contoh bahwa.
Upaya konservasi senantiasa.
Harus tetap menjaga tradisi.
Selain sebagai sumber ekonomi berkelanjutan, hutan mampu menopang berbagai sendi kehidupan.
Berbicara konservasi hutan erat kaitannya dengan menjaga kelestarian alam.
Namun, zona hutan dengan tipe tertentu masih dapat mengakomodir kebutuhan masyarakat, terutama dalam menggerakkan kegiatan ekonomi kreatif.
Warga di distrik Manokwari Timur ini misalnya, masih menggunakan berbagai jenis pohon untuk bahan baku pembuatan noken, sejenis tas khas orang Papua.
Nah, selain tanaman rerami seperti ini, sebenarnya masyarakat di Papua Barat juga biasa menggunakan bahan baku untuk membuat noken ini dari berbagai jenis tanaman.
Salah satunya adalah kulit dari pohon seman begitu ya.
Nah, Mama kalau untuk membuat noken untuk dari tanaman rerami seperti ini, yang bagus itu yang seperti apa?
Yang muda boleh bagus, kalau yang tua itu so tidak bisa.
Karena itu nanti dia punya dalamnya itu mau belah sudah tasisip tasisip putus-putus.
Keras. Patah-patah. Jadi tidak lentur seperti itu ya.
Tidak bagus. Jadi itu tidak bisa dipakai.
Tapi kalau yang baru tunas naik.
Itu yang seperti tadi mama dong dua ambil itu, itu boleh bagus.
Nah, biasanya ini dikeringkan kulit kayunya ini berapa lama sampai kering biasanya?
Kalau 2 hari saja.
Jadi hari ini ambil, terus dikuliti, terus bawa masin di laut dan kita rendam.
Sampai pagi matahari sudah terbit bagus, terus kita mulai bersihkan, buang ke matahari.
Menit dia sudah kering.
Dan terus kita ambil.
Dan kase licin lagi, baru kase gulung-gulung akang sampe jadi bulat, tinggal.
Nah, itu baru kita mulai bela-bela lagi, baru mulai anyam.
Wow, proses menyiapkan bahan bakunya saja ini sudah cukup panjang ya.
Di sinilah Francina memproduksi noken bersama 9 perajin lain Kampung Arowi II.
Mereka adalah kelompok perajin yang masih setia memproduksi.
Pakaian tradisional berbahan serat kulit kayu.
Helai kulit kayu yang telah kering dianyam hingga membentuk tas.
Proses pembuatan sebuah noken memerlukan waktu 1 hingga 2 hari.
Noken ini mereka jual Rp100.000 per buah.
Kalau sampai 10 buah bisa laku itu 1 juta.
Jual ke pasar, nanti ada yang lari lihat beli.
Acara pesta dansa Toki Tifa.
Terus gantung di leher, baru pakai dansa.
Kini, noken dibuat dalam warna maupun bahan yang semakin bervariasi.
Namun, bagi masyarakat adat di Papua, noken masih menyimpan filosofi tersendiri.
Di antaranya dianggap sebagai simbol kehidupan yang baik, perdamaian, dan kesuburan.
Karena keunikannya, pada tahun 2012, noken khas Papua ditetapkan sebagai warisan kebudayaan tak benda oleh UNESCO.

selain memanfaatkan kulitnya noken juga mencari keuntungan
Kayu untuk kegiatan ekonomi, masyarakat di Papua, termasuk Papua Barat,
Juga menggunakan banyak jenis tanaman yang untuk menopang perekonomian mereka.
Buah merah misalnya.
Bilang buah merah ini adalah salah satu jenis dari kelompok tumbuhan pandan.
Nama ilmiahnya itu Pandanus conoideus.
Jadi memang Pandanus conoideus ini menyebar tidak hanya di Papua Barat saja.
Tetapi juga di Provinsi Papua dan juga menyebar sampai di negara tetangga Papua New Guinea.
Tetapi memang digunakan secara luas itu oleh penduduk asli Papua yang ada di Papua Barat dan juga di Provinsi Papua.
Terutama di dataran tinggi.
Tapi memang menyebar dari hutan dataran rendah sampai ke dataran tinggi. Ada.
Buah berbentuk lonjong dengan warna merah khas ini.
Kerap dijual oleh masyarakat untuk dijadikan berbagai olahan.
Salah satunya minyak buah merah.
Daud adalah salah satu produsen minyak buah merah di Papua Barat.
Warga Distrik Sowi, Kabupaten Manokwari Selatan ini.
Mengolah buah merah menjadi minyak sejak tahun 2005.
Berbeda dari buah lainnya, yang dikonsumsi dari buah ini adalah bagian luarnya.
Buah merah dicacah kemudian direbus.
Perlu sekitar 20 buah merah berukuran besar untuk menghasilkan 1 liter minyak.
Proses perebusan dilakukan hingga sari buah merah tercampur dengan air.
Setelah matang, potongan buah merah kemudian ditumbuk.
Untuk mendapatkan sari buah merah yang terkandung dalam setiap bulir buah.
Kemudian sari buah merah direbus kembali hingga mendidih.
Bahan yang dijadikan minyak adalah buih yang terapung seperti ini.
Bagian inilah yang akan dimasak kembali hingga minyak terbentuk.
Ya, itu tergantung dari pemanasan.
Kalau dapat dia punya hasil terakhir.
Untuk masak minyaknya.
Itu kalau saya sini apinya tidak terlalu besar dia.
Untuk menghasilkan minyak yang terakhir.
Untuk menghilangkan airnya.
Setelah didinginkan, ampas sari buah merah akan mengendap.
Bagian minyak yang berwarna merah jernih ini kemudian siap dikemas.
Minyak buah merah tergolong mahal.
Harganya bisa mencapai Rp200.000 per 600 ml.
Nilai ekonominya sebanding dengan proses pembuatannya.
Yang memerlukan waktu berjam-jam.
Buah merah kaya akan nutrisi dan antioksidan.
Selain itu juga mengandung asam lemak omega 3 dan omega 9.
Di mana kedua senyawa ini mampu membantu tubuh menangkal radikal bebas.
Dan dapat meningkatkan kekebalan tubuh.
Kandungan tokoferol dalam buah merah juga bisa membantu tubuh.
Mengontrol kadar gula darah sehingga resiko diabetes bisa semakin berkurang.
Nah, buah merah juga bisa menjaga kesehatan mata karena kandungan beta karoten yang tinggi.
Kawasan konservasi cagar alam Pegunungan Arfak.
Membentang seluas lebih dari 66.000 hektare.
Dengan ketinggian antara 15 hingga 2.940 meter di atas permukaan laut.
Pemerintah Provinsi Papua Barat akan menjadikan kawasan ini sebagai pusat kawasan strategis.
Yang berfungsi sebagai hutan lindung dan diberi nama The Crown Jewel of Tanah Papua.
Atau mahkota permata tanah Papua.
Wilayahnya akan diperluas hingga Kabupaten Pegunungan Arfak, Manokwari Selatan,
Tambrau, dan Teluk Bintuni.
Hal ini sejalan dengan reforma agraria yang dicanangkan pemerintah.
Agar pemanfaatan hutan baik secara ekologi, sosial maupun ekonomi.
Untuk sebesar-besarnya kemakmuran rakyat.
Bagaimana keadilan akses itu didistribusikan kepada masyarakat supaya tepat sasaran.
Kelompoknya masyarakat yang tinggal di sekitar kawasan hutan.
Kemudian hutannya itu adalah hutan negara yang sudah bebas konflik.
Sehingga masyarakatnya benar-benar bisa mengelola untuk tujuan ekologinya.
Sosialnya dia berkelompok, kemudian ekonominya dengan klaster komoditasnya.
Itu bisa meningkat untuk penghidupan masyarakat.
Di kawasan cagar alam Pegunungan Arfak terdapat sejumlah permukiman yang dihuni oleh suku Hatam.
Sadar akan keberadaan mereka sebagai penghuni wilayah pegunungan Arfak.
Cagar alam pegunungan Arfak dibagi dalam dua blok sesuai peruntukannya.
Nah, jadi untuk blok perlindungan itu kegiatan-kegiatan yang kita lakukan di dalam itu.
Sebatas kegiatan inventarisasi, monitoring, dan penelitian.
Jadi sebatas itu saja, karena kita menjaga bagaimana jenis flora dan fauna di dalam.
Itu tetap aman, minim dari gangguan.
Nah, yang kedua yaitu blok rehabilitasi dan blok khusus.
Untuk blok rehabilitasi itu fungsinya untuk melakukan kegiatan pemulihan ekosistem.
Atau rehabilitasi lahan yang telah mengalami kerusakan seperti itu.
Kemudian blok khusus itu blok yang dikhususkan bagi adanya pemukiman masyarakat di dalam.
Sampai atas ya nanti ya. Tapi nanti biasanya ada.
Berbeda dengan zona hutan di dataran rendah.
Masyarakat adat di Pegunungan Arfak memanfaatkan kawasan konservasi.
Untuk kegiatan ekowisata berupa pengamatan burung.
Balai Besar KSDA Papua Barat mencatat.
Dari 320 jenis burung di pegunungan Arfak,
Ada 5 jenis burung endemik cagar alam Pegunungan Arfak.
Di antaranya cendrawasih arfak, cendrawasih kerah, parotia arfak, burung abu-abu atau meyeri, dan namdur polos.
Bersama salah seorang pengelola ekowisata pengamatan burung di Kampung Kuau.
Saya tertarik melihatnya.
Dengan melewati jalan setapak yang dibuka masyarakat setempat, kami pun berjalan menyusuri hutan.
Perjalanannya cukup melelahkan.
Saya sudah berjalan sekitar 400 meter dari bawah dengan tanjakan yang rata-rata ini kemiringannya.
25 derajat, bahkan ada yang 40 derajat begitu.
Dan waktu yang paling tepat sebenarnya ini sebelum matahari terbit.
Seharusnya sudah bisa dilakukan memasuki kawasan pusat pengamatan burung ini.
Dan kita akan tiba di salah satu spot untuk mengamati burung ini sekitar 50 menit dari bawah.
Dan suhu udaranya di sini dingin sekali.
Ini sekitar 16 derajat Celcius.
Bahkan jika cuaca sedang dingin sekali ini bisa mencapai 12 derajat Celcius.
Tepat pukul 6.30 pagi, kami tiba di lokasi pengamatan burung pertama.
Sebuah gubuk kecil tersedia untuk mengamati burung di lokasi ini.
Pukul 9 pagi, burung yang saya nantikan pun datang.
Burung pengicau ini termasuk dalam keluarga burung cendrawasih.
Parotia arfak jantan berbulu hitam legam, sementara betinanya berona kecoklatan.
Burung jantan memiliki ciri khas bulu menyerupai kabel panjang di belakang matanya.
Jadi lama sekali saya menunggu bagaimana burung ini menari seperti penari balet.
Jadi sebelumnya itu sekitar 1 jam.
Dia berusaha terus untuk menarik perhatian para burung betina.
Dan dia akan turun di titik yang sama di tanah begitu.
Dia melakukan lompatan-lompatan yang ketukannya ini sama.
Dilakukan berulang-ulang seolah-olah itu menjadi arena atau panggung dia untuk menari.
Tapi saya bersyukur saya bisa melihat langsung bagaimana burung ini menari seperti balerina.
Jadi sempat 3 kali menari dan aksinya ini luar biasa.
Ini selalu menjadi daya tarik di hutan.
Di kawasan konservasi Pegunungan Arfak ini.
Ya, inilah keunikan burung ini.
Menari, berdansa menyerupai tari balet dilakukannya untuk memikat sang betina.
Ia akan melakukannya berulang ulang hingga perkawinan dapat dilakukan.
Puas melihat keunikan Parotia Arfak.
Kami berjalan menuju lokasi pengamatan burung berikutnya.
Sama seperti sebelumnya, pengamatan kami lakukan dari gubuk kecil ini.
Yang menarik dari burung yang saya tunggu adalah kecerdasannya membangun sarang.
Dari kejauhan, saya melihat bangunan sarang dari berbagai ranting tanaman yang berbentuk mengerucut tertempel di batang pohon.
Inilah si burung pintar, burung namdur polos.
Namdur polos membangun sarangnya di atas tanah.
Burung pengicau ini berbulu coklat. Sekilas penampilannya biasa saja.
Namun, burung yang juga kerap disebut Vogelkop Bowerbird ini luar biasa.
Untuk menarik perhatian lawan jenisnya, ia mendekorasi sarang dengan aneka warna.
Saya takjub dengan bagaimana burung ini membangun sarangnya.
Selain membangun sarang dari ranting tanaman, burung ini juga piawai.
Sekali mengumpulkan benda-benda yang berwarna mencolok.
Dan kebanyakan saya lihat memang ada tutup botol atau sampah plastik.
Nah, kalau saya memandang bahwa ketika semakin banyak sampah yang dikumpulkan di sekitar sarangnya.
Ini mengindikasikan ada banyak sampah juga yang tersebar di sekitar hutan ini.
Namun terlepas daripada itu.
Saya mengagumi kemampuan burung ini karena ia piawai sekali mengumpulkan benda-benda sesuai dengan warnanya.
Jadi dia akan menggabungkan warna biru dengan biru, merah dengan merah, dan juga yang lainnya.
Keunikan lain yang dimiliki burung ini adalah akan memindahkan sarangnya ketika merasa sudah tak layak lagi digunakan.
Pegunungan Arfak telah menopang kehidupan masyarakat adat yang tinggal di sekitarnya.
Mengelola ekowisata pengamatan burung seperti Hans misalnya.
Rata rata per bulan, ia bisa kedatangan 10 hingga 20 orang wisatawan.
Pendapatannya sebagai pemandu wisata mencapai Rp500.000 per hari.
Saya sangat setuju dan sangat suka untuk melestari hutan yang ada di kawasan Pegunungan Arfak untuk mendatangkan ekonomi.
Yang kedua, untuk karena kita panggil.
Ibu kami adalah hutan, karena segala sesuatu yang kami butuhkan ada di dalam hutan.
Bagi masyarakat adat di Pegunungan Arfak, hutan mereka anggap sebagai ibu.
Dari hutanlah mereka bisa mendapatkan apa yang mereka perlukan untuk hidup.
Bahkan, dalam istilah suku Hatam, mereka membagi hutan ke dalam beberapa kawasan.
Di antaranya Susti, di mana mereka bisa berkebun.
Nama Hamti untuk berburu dan meramu obat-obatan.
Dan Bahamti untuk melindungi habitat satwa yang tak bisa mereka sentuh.
Mereka senantiasa menjaga tradisi dalam menjaga kelestarian hutan dengan memperlakukan hukum adat.
Papua Barat sebagai provinsi konservasi pertama di Indonesia menjadi contoh menjaga keseimbangan antara alam dan manusia.
Bak dua sisi mata koin yang tak terpisahkan.
Ada sumber daya alam yang perlu dilindungi dengan upaya konservasi.
Ada pula kepentingan masyarakat untuk menjaga tradisi.
Keduanya berjalan beriringan dengan satu tujuan agar bumi tetap lestari.
Terima kasih Anda baru saja menyaksikan Inside Indonesia.